Relawan Jokowi Mania atau Joman mengunjungi kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan, Kamis sore.
Kedatangan relawan pendukung Jokowi pada Pilpres beberapa waktu lalu ini bertujuan memberikan dukungan kepada Prabowo pada Pilpres 2024.
Relawan Joman membentuk gerakan dukungan yang diberi nama Prabowo Mania 08.
Dukungan ini pun disambut baik sang Ketua Umum Gerindra.
Untuk meneruskan perjuangan Pak Joko Widodo tahun 2024, dan saya merasa sangat dihormati, saya merasa sangat dibesarkan jiwa saya, moral saya, energi saya.
Saya merasa dengan dukungan mereka, saya tambah muda 23 tahun.
Sebelumnya relawan Joman sempat mendeklarasikan.
Mendukung Ganjar Pranowo.
Namun mereka menarik dukungan dan beralih mendukung Prabowo Subianto.
Mendukung Pak Prabowo maju di Pilpres 2024 nanti.
Kalau mau dijawab, ini semua penggodokan sudah lama sekali.
Kita dari 5 bulan yang lalu.
Memang momentumnya pas sekarang.
Nggak ada kaitan dengan Pak Presiden, nggak ada kaitan dengan siapa pun.
Ini murni hasil sebuah kesepakatan kita.
Bahwa kita ingin ke depan ini mendapatkan pemimpin yang punya gagasan.
Dan bernyali.
Sementara itu, komunitas ojek online pendukung Ganjar Pranowo menggelar aksi simpatik.
Di sepanjang Jalan Mayor Oking, Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Relawan pendukung yang tergabung dalam komunitas ojek online Bogor Raya atau Kajol ini.
Melakukan kegiatan bersih-bersih jalan dan mengecat separator jalan.
Ini Kajol Indonesia Dukung Ganjar melakukan giat sosial.
Yaitu pembersihan jalan dan juga pengecatan separator.
Yang ada di kawasan Cibinong.
Tujuannya sih yang pertama kita ingin membuat kawasan Cibinong ini lebih rapih.
Lebih bersih dan juga nyaman untuk pengguna jalan yang melintasi kawasan Cibinong.
Komunitas ojol berharap aksi peduli jalanan ini bermanfaat bagi masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.